Bertemu kembali, Saudara. Presiden terpilih Prabowo Subianto pada Jumat malam.
Menyambangi rumah Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Bogor, Jawa Barat.
Prabowo tiba bersama rombongan pukul 6.30 malam.
Dengan mengendarai mobil Toyota Alphard berplat nomor Kementerian Pertahanan.
Kedatangan Prabowo ke Puri Cikeas dalam rangka silaturahmi Lebaran.
Ia mengaku tidak ada pembicaraan politik.
Prabowo pun masih enggan bicara saat ditanya kapan akan bertemu dengan Presiden kelima RI.
Sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Sebelumnya, Prabowo diketahui bertemu kembali dengan Presiden Joko Widodo.
Di Istana Kepresidenan pada hari kedua Idul Fitri.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman bilang,
Prabowo memang sedang intens mengejar masa peralihan pemerintahan.
Mulai dari tata kelola negara hingga merangkul lawan politik ala Jokowi.
Namanya bestie kan tiap hari curhat-curhatan, ngobrol, itu hal yang biasa banget.
Jadi memang Pak Prabowo itu selalu mengatakan kepada kami.
Beliau banyak belajar dari Pak Jokowi.
Ya, soal-soal kepemimpinan, bagaimana memimpin negara dengan efektif.
Rapat-rapat yang efektif, nggak bertele-tele.
Dan Pak Jokowi itu kan orang yang doer.
Itu salah satu dari komunikasi mereka kan bagaimana mengimplementasikan politik merangkul.
Rekonsiliasi 2019. Yang hebat itu katanya Pak Jokowi.
Kenapa Pak Jokowi sebagai pemenang mau merangkul orang-orang yang dikalahkan?
Prabowo ke Jokowi dinilai pengamat politik Ujang Komarudin.
Karena keduanya punya kesepahaman dan saling membutuhkan dalam beragam konteks.
Apalagi Wakil Prabowo nanti adalah putra Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Hubungan antara keduanya, Prabowo dengan Jokowi.
Ya, satu frekuensi, satu kepentingan, satu apa namanya ketergantungan dan satu nyawa.
Gibran anaknya Pak Jokowi adalah
Cawapres terpilih dan tentu akan dilantik menjadi wakil presidennya Pak Prabowo.
Nah, dalam konteks itu pula saya melihat ya ketergantungan keduanya bisa mengikat ya satu sama lain.
Jadi saya melihatnya kalau saling curhat di antara keduanya.
Ya, menunjukkan saling ketergantungan keduanya, saling membutuhkan keduanya.
Ya, baik dalam konteks politik maupun dalam konteks pemerintahan dalam 5 tahun ke depan.